Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati mengatakan pemerintah berhasil melakukan penghematan anggaran 2019.
Sebesar 34,1 triliun rupiah dari pagu indikatif awal kementerian dan lembaga.
Penghematan ini akan diimplementasikan pada rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara 2020.
Dikutip detik.com, penghematan didapat dari efisiensi belanja barang dan akan dialokasikan kepada belanja prioritas.
Adapun belanja prioritas tersebut seperti pembangunan sarana dan prasarana sekolah, renovasi pasar atau infrastruktur lainnya.
Sementara itu, Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional Bambang Brodjonegoro mengatakan penghematan dilakukan atas instruksi Presiden Joko Widodo.
Anggaran penghematan ini akan digunakan untuk program sumber daya manusia.
Selain itu, alokasi anggaran penghematan ini akan masuk ke dalam program penurunan stunting dengan menguatkan bidang kesehatan di 2019. 4,1 triliun dari

Rusak atau rusak sedang, rusak parah. Namun untuk pendapatan negara totalnya adalah untuk pajak non migas 16,6%, untuk pajak non migas pendapatan negara secara total akan naik 15%.
Jadi untuk pertama kali pendapatan negara untuk tahun depan akan menembus 2.000 triliun.